Baiklah, ini masih soal hari berbahagia.
Kali ini Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono mengucapkan selamat.
Atas pernikahan putri Presiden Jokowi, Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution.
SBY berharap pernikahan tersebut membawa berkah bagi Jokowi dan seluruh keluarga besar.
Ucapan selamat tersebut disampaikan SBY saat ia tiba di Bandara Adi Sucipto, Sleman, Yogyakarta.
Tiba di Bandara Adi Sucipto sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
SBY sendiri mendapatkan undangan langsung dari Presiden Jokowi saat bertemu di Istana Merdeka beberapa waktu lalu.
Rencananya SBY akan hadir pada resepsi pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution yang akan berlangsung hari ini.
Saya berkunjung ke DIY dan Jawa Tengah ini justru untuk menghadiri resepsi pernikahan putri Pak Jokowi.
Saya mendapat undangan besok pagi pada saat akad nikah.
Saya dan istri dan keluarga tentu ikut berbahagia.
Mengucapkan selamat kepada putri beliau, Kahiyang Ayu dengan suami.
Semoga berbahagia dan membawa barokah bagi Pak Jokowi dan seluruh keluarga besar.